Resiko penularan COVID-19 tidak hanya bisa dari dan ke ibu hamil ke tim medis yang membantu persalinan.
Namun juga ke bayi yang baru dilahirkan maupun ke sesama pasien.
Karena itu perlu adanya tes swab bagi tiap ibu hamil yang mendekati waktu melahirkan.
Agar tim medis bisa melakukan tindakan yang tepat ke ibu dan bayinya untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Karena itulah Perkumpulan Obstetri dan Ginekologi Indonesia atau POGI dan Ikatan Dokter Indonesia.
IDI Kota Surabaya mengajukan pelayanan swab gratis bagi ibu hamil yang akan melahirkan ke pemerintah Kota Surabaya.
Ibu hamil itu penting diketahui statusnya, status COVID-nya itu positif atau negatif ketika datang untuk melakukan persalinan.
Dan ketika biasanya kalau sudah datang di rumah sakit,
Kondisinya hitungannya cuma beberapa jam begitu.
Nah, itu kita berkoordinasi dengan pemerintah Kota Surabaya dan Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Bagaimana caranya agar ibu-ibu hamil ini status COVID-nya sudah jelas.
Bahkan ketika sampai ke tempat melakukan persalinan, sudah diketahui status COVID-nya positif atau negatif.
Sehingga kalau misalnya positif, bisa dicegah penularan yang ke bayinya, ke tenaga kesehatan lain, ke pasien lain, dan lain-lain. Nah.
Selama ini pemerintah Kota Surabaya memberikan pelayanan tes rapid.
Khususnya untuk ibu hamil di Puskesmas Surabaya maupun rapid dan swab massal untuk orang dalam resiko COVID-19.
Pemerintah Kota Surabaya pun menyambut positif masukan ini dan akan merealisasikan pemeriksaan swab gratis mulai awal Juli ini.
Untuk ibu hamil yang mendekati masa persalinan, yakni yang masuk trimester ketiga atau minggu ke-30.
Dalam masa pandemi ini semua ibu hamil.
Di minggu ke-37 akan kita lakukan swab.
Sehingga pada saat teman-teman puskesmas ataupun bidan-bidan praktek swasta dan rumah sakit lainnya.
Itu untuk merujuk ibu hamil bisa sudah pasti.
Oh, ini ibu hamil yang swab positif, maka akan dirujuk ke rumah sakit ini.
Ibu hamil yang negatif ke sini.
Jadi nanti sudah ada pemetaan untuk rumah sakit yang menangani.
Ibu hamil COVID dan yang bukan.
Selebihnya, pemerintah Kota Surabaya bersama POGI akan menentukan rumah sakit khusus.
Rujukan ibu melahirkan dengan COVID-19.
Data terakhir ibu hamil dengan COVID di Surabaya hingga Rabu siang mencapai 50 jiwa.
Dengan 0 kasus yang menularkan COVID-19 ke bayinya.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.